Stasiun Pasar Senen kini telah berubah wajah menghadapi musim mudik 2016.
Dengan perkiraan jumlah pemudik sebanyak 22.000 orang setiap harinya.
Pengelola membuat sistem antrean agar penumpang tidak menumpuk di dekat ruang tunggu keberangkatan.
Ada yang berbeda tahun ini di Stasiun Pasar Senen. Ada sistem baru yang diterapkan ketika para penumpang akan memasuki Stasiun Pasar Senen.
Pertama, tiket mereka dicek dan kemudian ini juga untuk menghindari tiket palsu dan adanya tiket ganda yang mungkin akan terjadi di musim Hari Raya Lebaran 2016 ini.
Kemudian setelah tiket dicek, mereka dipersilahkan untuk mengantri terlebih dahulu sebelum pintu dibuka ketika kereta nantinya akan tiba.
Ini juga untuk menghindari jumlah penumpang yang nantinya akan membludak di area sekitar rel kereta.
Atau sekitar stasiun, dan untuk menghindari jumlah yang cukup membludak di luar area stasiun juga telah disediakan ruang.

Rabu 29 Juni, seluruh tiket kereta api keberangkatan dari seluruh stasiun di daerah operasi 2 Bandung habis terjual.
Khusus untuk jalur Jakarta-Bandung, PT KAI Daop 2 mengoperasikan kereta api tambahan Lebaran Argo Parahyangan.
Sejak 12 hari sebelum Lebaran, PT KAI Daerah Operasi 2 Bandung sudah mendirikan posko mudik dan balik Lebaran.
Di stasiun Kota Bandung, posko mudik terdiri dari polisi,
Tentara, serta relawan pecinta kereta api, serta petugas kesehatan. Pada arus mudik dan balik tahun ini, setiap hari PT Kereta Api Daop 2 Bandung menyediakan 56.000 tempat duduk, tiket kereta api dan eksekutif.
Untuk hari ini, sampai 15 Juli, seluruh tiket kereta sudah habis terjual.
Untuk mengantisipasi membludaknya penumpang, PT KAI menambah jadwal keberangkatan kereta api Argo Parahyangan.
Masih ada tambahan untuk KA Argo Parahyangan.
Bandung Jakarta, Jakarta Bandung ya.
Pada tanggal 9 dan 10 Juli.
Pemberangkatan jam 2.